Penipuan menggunakan modus penggantian kartu SIM tidak memerlukan software canggih.
Dikutip Detik Finance, ahli digital forensik menjelaskan tahapan bagaimana pembobolan rekening bank terjadi dengan memanfaatkan SIM card korban.
Tahap pertama, pelaku berusaha mendapatkan data-data pribadi korban dengan teknik phishing, metode penipuan lewat SMS atau panggilan telepon otomatis.
Salah satu caranya, pelaku akan mengaku dari pihak bank dan mengabarkan ada masalah dengan akun pengguna, kemudian calon korban diarahkan ke sebuah web khusus untuk login, sehingga pelaku mendapat informasi username dan password.
Selanjutnya pelaku mendatangi gerai operator dari nomor ponsel korban dan berpura-pura kehilangan kartu SIM.
Dengan berbekalkan data yang didapatkan di tahap awal, pelaku bisa mengisi formulir untuk mendapatkan kartu SIM korban.
Setelah mendapatkan SIM card, pelaku akan mendownload aplikasi mobile banking yang digunakan korban menggunakan username dan password yang sudah didapat.
Lalu pelaku hanya tinggal mendapatkan kode PIN untuk transaksi perbankan di mobile banking.
Setelah menguasai akun korban, pelaku hanya perlu OTP atau one time password untuk melakukan transfer via rekening.
Transaksi dilakukan saat korban sedang dalam jangkauan yang jauh sehingga sulit bertindak cepat.